Kasus pembakaran rumah seorang jurnalis di Aceh dilimpahkan kepolisian kepada polisi militer Kodam Iskandar Muda.
Terduga pelaku mengarah kepada anggota TNI.
Dari ibu kota, seorang anggota TNI Angkatan Darat tewas setelah dikeroyok oleh sejumlah orang tak dikenal di Penjaringan, Jakarta Utara.
Salah satu pelaku pengeroyokan ditangkap petugas kepolisian.
Anggota TNI Angkatan Darat bernama Sahdi, 23 tahun.
Ditemukan tewas di Penjaringan, Jakarta Utara setelah dikeroyok oleh sejumlah orang di kawasan Waduk Pluit pada Minggu dini hari.
Korban sempat dilarikan ke rumah sakit, tetapi nyawanya tidak tertolong.
Polisi pun bergerak cepat menangani kasus ini.
Pada Minggu malam, salah satu terduga pelaku diringkus dan kini masih diperiksa di markas Polsek Metro Penjaringan.
Polisi saat ini sedang mengejar para tersangka pelaku pengeroyokan yang lain.
Menurut Kepala Polsek Metro Penjaringan AKBP Febri.
Para pelaku terlibat percekcokan dan mengeroyok korban serta rekannya saat mencari seseorang di kawasan Waduk Pluit.
Akibat pengeroyokan ini, Sahdi meninggal.
Sedangkan rekannya yang merupakan warga sipil dalam kondisi kritis dan masih dirawat di Rumah Sakit Atmajaya, Jakarta.
Ada beberapa saksi yang sudah kami lakukan pemeriksaan terkait masalah yang melihat langsung pada saat di kejadian semalam di Waduk Pluit.
Kurang lebih.
Berapa sakit dalam pemeriksaan.
Pelaku masih dalam pengejaran, Bang?
Pelaku masih dalam pengejaran dan alhamdulillah tadi sudah mengamankan salah satu.
Di lokasi lain, kasus pembakaran rumah Asnawi, seorang jurnalis di Kabupaten Aceh Tenggara, mulai menemui titik terang.
Kepolisian daerah Aceh menyebut rumah jurnalis tersebut diduga dibakar oleh anggota TNI.
Penanganan kasus ini kini telah dilimpahkan ke polisi militer Kodam Iskandar Muda.
Penyidik Pomdam Iskandar Muda sudah meminta keterangan dari korban pada Jumat 14 Januari lalu.
Kita ditanya sama dengan seperti yang di BAP untuk mempertajam BAP dari Polda Aceh.
Terkait dengan kronologis kejadian dan juga oknum TNI yang datang ke rumah.
Pria yang tidak pernah kita kenal sekali.
Panglima Kodam Iskandar Muda Mayor Jenderal Muhammad Hasan berjanji.
Akan mengawal kasus ini dan menjatuhkan sanksi tegas kepada anggotanya jika terbukti bersalah.
Tapi saya berkomitmen bahwa itu memang kita akan tuntaskan.
Siapa pun yang bersalah kita akan usut dengan sebaik-baiknya dan pelakunya kita akan hukum sesuai dengan aturan yang berlaku.
Kasus pembakaran rumah Asnawi Lui terjadi pada akhir Juli 2019.
Untunglah Asnawi, istri dan ketiga anaknya berhasil menyelamatkan diri dari kobaran api.
Peristiwa itu terjadi setelah Asnawi yang juga wartawan Serambi Indonesia.
Memberitakan kasus dugaan korupsi proyek pembangunan Jalan Muara Situlen di Aceh Tenggara.
Tim Liputan CNN Indonesia.